Itu mama papa aku tuh pengen banget aku nikah sama kamu cepet-cepet. Udah gitu kakak aku tuh mikir kalau aku nikah sama kamu tuh gara-gara harta. Aku sebel banget tau nggak? Karena kan aku cinta sama kamu. Kenapa sih semua kayak gini, sampai kapan harus kayak gini terus? Saya.

Harus pindah tempat emang. Harus, Ma. Kamu jangan lama-lama di sini ya. Langsung balik ke kantor. Ya, beres, tenang aja, Ma. Ini
Udah pulang tadi. Ye, gimana sih gue disuruh pergi? Kan janjian sama teman mama di sini, jadi mama pikir.

Sempat bayar segala. Sial banget sih aku. Udah difitnah Tante Fresa. Nggak kebayang gimana ya jadinya aku coba kalau misalnya
lagi kok ada yang
Ngebantu aku. Pasti udah babak belur deh. Bisa nggak sih? Bilang terima kasih dulu gitu, baru marah-marah.
Pula aku datang ke sini gara-gara kakek juga. Kalau dia nggak nyuruh, malas banget. Pak Maman. Lagian kok ada ya orang sebaik Pak Maman? Pantesan aja dulu tuh Eyang sayang banget sama Pak Maman.
Terima kasih yang Bapak sudah memperlakukan saya.
Yang cuma seorang sopir ini.
Seperti keluarga sendiri.
Sampai saya lebih merasa punya seorang kakak.
Daripada seorang majikan.
Kado terakhir dari Bapak Sepuh.
Sampai sekarang nggak pernah saya berani pakai.
Saya sayang kalau sampai rusak.
saat ini bukannya muka gua
cuma carrying senjata
Aku berdosa kepadamu selama ini.
Ada satu hal yang aku sembunyikan dari kamu.